Satu lagi prestasi ditorehkan oleh Indonesia, Menteri Keuangan Indonesia Sri Mulyani dinobatkan sebagai Finance Minister of the Year 2019 Global and Asia Pacific oleh majalah keuangan The Banker.
Majalah The Banker menilai Sri Mulyani mampu menjaga stabilitas finansial Indonesia di saat Indonesia mengalami rentetan bencana alam.
The Banker menyebut Sri Mulyani memodernisasi penanggulangan bencana alam melalui pembiayaan risiko bencana dan strategi mengasuransikan seluruh bangunan publik mulai 2000.
Selain itu, The Banker mengapresiasi pertumbuhan ekonomi Indonesia yang mengesankan.
Sementara itu melalui akun Twitternya, Direktur Pelaksana Dana Moneter Internasional atau IMF, Christine Lagarde, memberi ucapan selamat kepada Sri Mulyani.
Lagarde menilai Sri Mulyani sangat layak untuk penghargaan.